Untuk ditunda pengesahannya.
DPR melalui Forum Badan Musyawarah.
Yang diadakan pada hari Senin kemarin.
Sepakat untuk menunda pengesahan.
RUU KUHP dan RUU Lembaga Pemasyarakatan.
Hal itu disampaikan Bambang Soesatyo.
Pada konferensi pers di gedung DPR pada Selasa sore ini.
Bahwa apa yang kami lakukan di sini.
Juga tidak lain dan tidak bukan.
Mendengar daripada aspirasi yang berkembang di luar sana.
Kami melakukan penundaan.
Tidak saja atas usul pemerintah.
Tapi juga kami memutuskan penundaan.
Atas aspirasi yang kami dengar.
Daripada adik-adik mahasiswa.
Kami juga mendengar.
Bahwa undang-undang pertanahan.
Katanya sudah disahkan.
Atau mau disahkan.
Ini masih jauh daripada permainan.
Jadi tidak benar itu.
Kemudian juga undang-undang.
Eh.
RUU Lembaga Pemasyarakatan.
Napi bisa cuti dan jalan-jalan di mal itu juga tidak benar.
Jadi banyak hal-hal yang dipelintir di luar.
Membuat suasana panas.
Tensi panas.
Maka saya jelaskan satu persatu.
Tidak ada hal-hal yang seperti itu.
Dan memenuhi keinginan.
Aspirasi publik atau masyarakat.
Dan usulan Presiden.
Maka dua undang-undang.
Sudah kita putuskan ditunda.
Fahri Hamzah akan menyampaikan.
Penundaan itu juga harus juga sejalan dengan.
Tata cara prosedur yang ada.
Dan tadi sudah kita lakukan.
Dalam forum lobby.
Tadi pagi memahami.
Tuntutan mahasiswa, memahami.
Keinginan Presiden, maka itu kita.
Kalau terkait dengan
Karena prosesnya di sini sudah selesai.
Dan DPR sudah selesai.
Maka selanjutnya adalah proses.
Di mana kita menunggu penomoran.
Ya, kami bersedia.
Kami bersedia kalau ingin dialog.
Kita undang ke dalam perwakilannya.
Kalau keluar itu bukan dialog namanya.
Ya, karena suasananya.
Tidak memungkinkan untuk dialog kalau ke depan.
Jadi kami persilakan nanti.
Perwakilan mahasiswa saya terima sendiri. Ya.
Apa yang perlu kita
Dialogkan apa yang mereka tuntutan.
Dan apa yang belum kita penuhi.